Allah gitu.
Ampun, Bu Ana.
Yang namanya rezeki itu teh kan udah ada yang ngatur.
Kenapa jadi repot ngurusin rezeki orang?
Sampai ngehambat rezeki orang segala.
Tersusah di jalan loh.
Tahu susah dunia akhirat mau.
Tahu nggak ngerti banget.
Gak ngerti banget.
Iya, kan biar tambah seru.
Eh, Bu, karena ibu udah hampir mencelakakan kita semua.
Ibu harus bertanggung jawab atas perbuatan ibu.
Jangan ditahan, saya mau pulang. Apa?
Yaudah saya pulang ya.
Ya, hati-hati deh, Bu.
Mau pulang gak sih?
Jangan ditahan, mau pulang nih.
Nggak kena-kena. Eh, Mario kok itu bola apinya makin gede. Kayak mata kaki. Aduh, itu bola apinya makin gede gimana dong?
Waduh, duh, duh, duh, duh, duh, duh, duh, duh, duh, duh.
Aduh. Aduh, mogok deh, mogok deh. Ini mobil dikasih makan apa sih? Areng. Kangkung.
Gimana? Mogoknya nggak pakai kode dulu. Kasih aba-aba tuh SMS kek.
Telepon kek, WhatsApp kek. Ya, zaman now dong. Oh. Udah saya periksa dulu.
Cepetan periksa ke bidan sana. Emang melahiran, Bu?
Lagian sih mobil mogok mulu, mogok mulu. Buka tuh congornya.
Ini mana ada? Jangan bercanda. Lah. Loh, kok mesin jahit di sini?
Hilang. Yang bener dong, cepetan. Bisa dibenerin gak?
Aduh, ini cara gimana nih?
Bukan mobil saya. Bakar aja, bakar kalau nggak bisa dibenerin.
Mobil Pak RT jangan. Oh iya benar. Suami siapa sih itu?
Saya bingung. Tahu kan udah duda itu dia. Oh Allah. Ya Allah. Kenapa lagi? Nggak bisa.
Ah, kasihan anak-anaknya nungguin. Karunya ya. Ya udah deh, saya pulang jalan kaki aja.
Jangan ditahan, jangan ditahan, saya mau pulang. Apa? Oh. Ya udah saya pulang ya. Ya hati-hati deh, Bu.
Eh, jangan ditahan, mau pulang nih. Oh iya. Aduh.
Mario, aduh, itu hantu Banaspatinya datang lagi, Mario. Tenang, tenang, tenang.
Itu bola apinya makin gede.
Kita nggak boleh pantang nyerah.
Aku tinggal satu.
Doain ya biar kena.
Suaranya berasal dari sana.
Lihat deh teman-teman.
Itu bola apinya juga.
Kayak ada sapi di situ.
Kok ada sapi, ada siapa?
Udah ambil ancang-ancang larinya gitu aja.
Mau ke mana, ha?
Ternyata pakai ginian.
Ternyata orang ini.
Di balik hantu bola api.
Nih, dia pakai alat ini.
Jadi selama ini.
Neror saya pakai hantu bola api itu tuh dibantu alat itu. Ini. Iya, ini semua.
Jadi marah-marah.
Oh iya, kalau ibu seperti biasa, kemeja agak gombrong kan.
Tenanglah, pokoknya saya jahitin semuanya rapi dan cantik.
Saya nggak terima lihat bisnis kamu yang maju.
Gara-gara kamu, pelanggan saya datang semua ke tempat kamu.
Usaha saya hampir saja bangkrut.
Mangga, mangga ya. Waalaikumsalam.
Aduh, alhamdulillah jahitannya banyak.
Kita pengen jahit baju ya.
Pengen jahit baju.
Hitungannya pendek panjang satu kanan.
Messi. Silahkan mampir, Bu, ngejahit, Bu.
Iya, tapi masalah kita udah ngejahit tempat rumah Bu Ranti ya.
Masih, mari, mari, mari Bu Ana.
Udah gak mau ah.
Ibu-ibu, mampir Bu. Ngejahit di saya, Bu.
Kamu rebut semua pelanggan saya.
Makanya saya putuskan untuk nyantet kamu.
Saya sampai datangin dukun.
Tapi sayang, dukun itu palsu. Saya ditipu.
Banaspati kadangu.
Saya benar-benar benci sama orang itu, Mbak.
mbah kamu bisa menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Aku
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Tapi gara-gara itu saya jadi punya ide buat pakai hantu bola api.
Kenapa?
Kenapa bola apinya ke sini arahnya? Aduh, berasa dipanggang ini mah matang nih. Ini.
Jalannya buntu. Kamu ngapain sih ikutin saya terus? Ranti, Ranti. Ya nggak bisa ke mana-mana lah, orang itu mentok.
Ari sia. Tadi itu sia. Aduh, saya teh salah apa sih sama kamu? Wah, ke sana nggak? Tolong.
Mami kan belian di Eropa itu.
Masa itu disuruh ganti, Mi?
Mendingan kita kabur, Mi.
Mana hantu bola apinya ada dua.
Gimana? Dengan kita kabur.
Daripada kayak tas mami aku.
Aduh, nggak mau.
Tante Messi gak mau.
Tante Messi udah luluran tiap hari.
itu ada bola api
Ayo kabur.
Saya nggak pernah berencana membakar atau menyerang warga.
Tapi kadang drone yang kami pakai susah sekali untuk dikendalikan.
Makanya secara tidak sengaja.
Menabrak dan membakar banyak hal.
Ya Allah, gitu.
Ampun, Bu Ana.
Kan udah ada yang ngatur.
Kenapa jadi repot ngurusin rezeki orang sampai ngehambat rezeki orang segala.
Tersusah di jalan loh.
Tahu susah dunia akhirat mau.
Tahu nggak ngerti banget.
Gak ngerti banget.
Iya, kan biar tambah seru.
Eh, Bu, karena ibu udah hampir mencelakakan kita semua.
Ibu harus bertanggung jawab atas perbuatan ibu.
Ibu berarti harus diproses hukum.
Nah, saya mau dibawa ke mana?
Ke kantor polisi lah.

Kamar mandi emang mau dicuci.
Kok jadi dia main kucing-kucingan?
Eh, tapi yang penting anak-anak, sekarang misteri hantu bola apinya udah terpecahkan.
Mudah-mudahan sekarang udah gak ada hantu bola api yang ganggu kita lagi.
Eh, tapi nanti dulu.
Mami Ranti mau ngucapin terima kasih.
Anak aku yang hebat.
Pokoknya sekarang anak-anak boleh makan di rumahnya Mami Ranti.
Ore, asik. Peluk, peluk, peluk.
Aduh, si gendut yang paling gede, aduh.
Omprok penuh dah.
Kalau belajar jangan lupa jendelanya ditutup, soalnya banyak nyamuk ya.
Terus tidurnya jangan kemaleman ya.
Mami istirahat duluan ya.
Kepala mami agak pusing ya.
Selamat bobo, selamat malam.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Sampai jumpa.